Yang kerja di rumah bapak kamu berapa orang?
Yang bantuin bapak aku bikin kicimpring.
Cuma berdua, Ce Edo sama Om Ujang.
Kamu mau ngelamar kerja ikut bapak aku?
tak ada nanti
gak ada mesin
Setor ke bank.
Kan masak airnya dulu.
Kan Akang sendiri yang bilang.
Kopi kalau airnya nggak mendidih nggak enak.
Terus bisa bikin perut jadi mules.
Sabar, masih panas.
Nining bawel ya?
Kalau menurut Akang Nining bawel, bilang aja.
Nining masih boleh nanya lagi?
Kapan jadinya Akang mau beli rumah?
Itu udah pernah kita bahas.
Uang Akang nggak cukup buat beli kontan.
Buat kredit aja masih kurang.
DP beli rumah itu gede.
Supaya Akang bisa beli rumah.
Terserah mau kontan atau kredit.
Gak tahu kapan.
Akang juga belum tahu.
Akang harus punya rencana.
Harus punya target.
Kalau kontan kejauhan.
Kredit juga nggak apa-apa.
Biar agak deket.
Akang juga kan pernah bilang.
Kalau mau kredit.
Juga ada masalah lain.
Akang kan gak punya surat keterangan kerja.
Nggak punya slip gaji.
Ada aja alasannya.
Kenyataannya memang begitu.
Kok nggak ada yang tahu kita mau ke mana?
Yang kerja di rumah bapak kamu berapa orang?
Yang bantuin bapak aku bikin kicimpring.
Cuma berdua, Ce Edo sama Om Ujang.
Kamu mau ngelamar kerja ikut bapak aku?
Yah, nggak ada.
Mau kerja bantuin bapak aku bikin kecimpring?
Kirain beneran.
Aku aja gak mau.
Kenapa nggak mau?
Yang enak itu ciloknya Om Ubed.
Yang lain mah biasa.
Kan Om Ubednya nggak ada.
Jajan yang lain aja.
Soalnya sebelum dimakan dicubit dulu.
Ah, aku mah gak dicubit.
Langsung diam aja.
Anak Pak Harun?
Kalau sudah nunggu lama.
Kamu gak kerja?
Supri nggak nyariin?
Jupri nggak nyariin?
Nggak aku angkat.
Terus saya ke sini.
Ya, saya memang minta tolong sama Pak Harun.
Barangkali ada anak.
Saudara atau tetangga yang mau kerja di sini.
Sebelumnya pernah kerja di mana?
Di perusahaan ekspedisi.
Perempuan seperti kamu.
Memang cocok jadi sekretaris.
Tapi perusahaannya tutup.
Terus saya nganggur.
Mau jadi sekretaris saya?
Saya beresin masalah saya dulu.
Mau ngembalin uang temen saya dulu.
Saya kan sudah janji mau bantu kamu.
Terima kasih, Pak Muslihat.
Oh, terima kasih, Kang Mus.
Lagi.
Saya sudah ada uang.
Nanti saya kembaliin.
Boleh saya pergi dulu?
Mau ketemu teman saya.
Salam buat Pak Harun.
Itu yang mau kerja di sini?
Iya, mulai besok.
Kalau kamu udah merasa cocok.
Kenapa kamu tinggalin dia?
Dia nggak mau jujur.
Aku nggak peduli dia dulu apa.
Yang penting terus terang, jujur.
Iya, kamu udah bener.
Hubungan dua orang itu.
Dimulai dengan sikap terus terang.
Satu sama lain harus jujur.
Tinggal nunggu waktu aja buat jadi berantakan.
Kamu yakin buat ninggalin Jupri?
Aku sebetulnya gengsi.
Jualan sepatu di pinggir jalan.
Karena aku suka sama dia.
Jadinya asik aja.
Tapi kalau dianya gitu males ah.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Kalapa.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Kalapa.
Ah, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ah, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ya, jalan.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Kemarin Boim bilang mau pinjam uang.
Buat modal dia.
Usaha sablon sendiri.
Saya sebetulnya ngerti.
Kalau dia mau usaha, modalnya memang banyak.
Perlu tempat, alat-alat, bahan baku.
Mungkin juga anak buah buat bantu-bantu.
Sama bos dikasih nggak?
Begitu saya bilang begitu.
Dia bilang, "Gak usah, Kang."
Boim dapat pinjaman dari yang lain.
Kalau nggak ada, nggak apa-apa.
Yang penting ada jawaban cepat.
Biar saya bisa cari ke yang lain.
Orang saya, kartu ATM-nya rusak.
Jadi dia harus ambil langsung ke bank.
Kalau kamu nggak sabar, terserah.
Kamu boleh coba pinjam ke yang lain.
Kalau memang ada, ya udah.
Saya sebetulnya nggak enak, tapi gimana?
boy kelihatannya kecewa nggak